Pemprov DKI Jakarta telah menerima 58 permohonan izin pembukaan kembali tempat usaha karaoke.
Saat ini Pemprov DKI telah memproses 22 berkas, sementara lainnya masih menunggu giliran untuk ditinjau.
Dikutip dari detik.com, pemilik usaha karaoke harus mengajukan permohonan pembukaan kembali.
Termasuk membentuk tim Satgas COVID-19 internal di tempat usaha.
Pemilik usaha menyambut baik rencana pembukaan kembali tempat karaoke.
Inul Daratista mengaku selama ditutup terpaksa merumahkan sebagian karyawannya.
Surat edaran baru pegawai saya semuanya saya kerahkan untuk membuat semuanya di clear up lagi. Saat ini beberapa gerai karaoke Inul Vista di Jakarta tengah mempersiapkan persyaratan pembukaan kembali.
Sebelum memesan ruangan, pengunjung diwajibkan mencuci tangan dan memeriksa suhu tubuh.
Pengunjung juga diberi cairan pembersih tangan yang bisa digunakan saat berkaraoke.
Pada umumnya tempat karaoke itu adalah dengan ruangan yang terbatas seperti ini, berisi meja dan juga sofa.
Namun di masa pandemi COVID-19 nantinya tempat karaoke di Jakarta itu harus memenuhi protokol kesehatan.
Salah satunya adalah mengatur sirkulasi udara.
Mikrofon disterilisasi setiap hari, termasuk mengganti pembungkus plastik mikrofon setiap pergantian tamu.
Disinfeksi juga dilakukan pada seluruh isi ruangan.
Karyawan juga harus melakukan tes COVID-19 secara berkala.
Epidemiolog Triunis Miko menilai penurunan kasus positif COVID-19 bukan berarti pelonggaran.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta sebaiknya tidak tergesa-gesa membuka kembali fasilitas publik.
Pun dengan positivity rate yang hampir 10% begitu, itu masih termasuk tinggi.
Jadi menurut saya ya, tidak bisa dibuka.
Kalau pada kondisi ini pasti risiko meningkatnya akan tinggi.
Sebelumnya Pemprov DKI Jakarta telah membuka secara bertahap tempat rekreasi.
Meski nantinya lolos persyaratan,
Pengusaha karaoke tetap harus menunggu lampu hijau dari Pemprov DKI Jakarta.
Kapan tempat usahanya bisa dibuka kembali.